Jalan Biak. Ini kalau kita lihat kiri kanan gak jauh-jauh dari kulineran.
Salah satu yang paling terkenalnya di sini adalah sop kaki kambingnya.
Saya akan mengajak Anda mencicipi beberapa tempat makan sop kaki kambing di sini.
Kita bandingkan apa sih perbedaan rasanya dan yang mana ya yang paling enak.
Warung sop kaki kambing di Jalan Biak ini kebanyakan sudah diwariskan turun-temurun.
Walau bentuknya tenda kaki lima, rasanya sungguh menggoda.
Tempat pertama yang saya ingin coba adalah sop kaki kambing Sudi Mampir.
Saya pun mencoba tempat makan yang sudah ada sejak tahun 1969, jauh sebelum saya lahir.
Sop dengan isian daging, babat, tulang lunak, kuping, kaki, otak, hingga mata bisa Anda pilih sesuai selera.
Kuah sop yang berpadu dengan rempah, minyak samin, dan daging yang empuk pun menggoyang lidah saya.
Sopnya sih enak ya, nggak begitu bau kambingnya.
Karena kan biasa tuh kalau misalnya sop kambing suka ada bau-bau kambing.
Nah, ini nggak sama sekali. Terus kuahnya juga enak, gurih.
Tempat kedua saya, warung sop Dudung Roxy yang sudah ada sejak 1900.
Warung sop legendaris ini.
Bukan hanya ada di Roxy, beberapa cabangnya tersebar di Jakarta.
Walau banyak warung sop kambing di sini, masing-masing memiliki pelanggan sendiri, termasuk pelanggan Dudung Roxy.
Setiap tempat memiliki kiat meracik yang berbeda.
Pemilik Dudung Roxy mengatakan, untuk menghasilkan sop yang enak harus memilih kambing betina.
Cara pengolahan juga harus dicuci berulang kali untuk menghilangkan bau.
Jadi yang kita pakai untuk sopnya itu kambing betina.
Dan usianya sudah, istilahnya sudah dewasa ya.
Karena biar rasa gurihnya itu keluar dari kaldunya.
Dia akan mengeluarkan kaldu yang rasanya enak banget.
Lebih enak sih, lebih gurih gitu ya.
Sudah cobain beberapa, ke kanan kirinya juga enakan ini sih.
Berbeda, walaupun ketiganya dagingnya sama-sama empuk, sama-sama menggunakan susu.
Tapi tangan berbeda ya.
Untuk yang pertama, sop Sudi Mampir, rasa rempahnya lebih terasa, ada.
Yang kedua, ini dia di tengah-tengahnya.
Jadi gurih susunya lebih terasa, rempah-rempahnya nggak terlalu terasa.
Berbeda lagi nih kalau dengan sop Haji Udin.
Nah, dia rempah-rempahnya tidak terlalu berasa dan susunya lebih banyak lagi.
Makanya kuahnya lebih terlihat putih.
Nah, enak mana?
Tergantung balik lagi ke selera masing-masing.
Kalau saya suka yang rempah-rempahnya terasa, susunya juga sedang-sedang. Kita cobain lagi.
Sop disantap dengan nasi hangat dan es jeruk.
Tak sadar sudah 3 mangkuk saya habiskan dari 3 tempat.
Untuk yang punya riwayat kolesterol, perhatikan porsi ya jika ingin mencoba.